Oke, Pak Fikar tahan dulu, Pak Yonatan tahan dulu, Pak Fikar, Pak Sugeng juga tahan dulu.
Kita akan mengikuti konferensi pers yang disampaikan oleh Kadifu Mas Polri, Irjen Polisi Dedi Prasetyo.
Langsung dari tempat rekonstruksi di depan rumah dinas Duren 3.
Oke, rekan-rekan.
Apa? Nggak mau COVID.
Wah, hadapin sana, salah ngadepnya.
Sana ngadepnya. Nah.
Bang.
Kan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera, salam.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Rekan-rekan, saya hadir bersama komisioner dari Komnas HAM, kemudian dari LPSK, dan penyidik.
Pada hari ini kita sudah melaksanakan kegiatan rekonstruksi berlangsung kurang lebih sekitar 7 jam setengah.
Sesuai dengan komitmen Bapak Kapolri.
ya tim seluruh bapak kapolri
Sus diperintahkan untuk setransparan mungkin di dalam pelaksanaan rekonstruksi yang berjalan 7 jam setengah tersebut.
Seluruh rangkaian sudah kita adegankan ya dari 3 TKP, 2 TKP asli dan 1 TKP yang pengganti, yaitu TKP di Magelang.
Magelang tadi sudah kita mainkan dari jam 10 pagi dengan melibatkan 4 tersangka. Kemudian ada beberapa saksi terkait menyangkut masalah peristiwa yang di Magelang sudah dilaksanakan.
Kemudian di TKP kedua yang di Saguling juga 36 adegan juga sudah diperagakan oleh para tersangka dan juga ada saksi terkait menyangkut masalah peristiwa yang ada di Saguling.
Demikian juga TKP yang terakhir.
TKP di.
Duren 3. Ada 27 adegan juga diperankan semuanya oleh para tersangka dan juga para saksi terkait menyangkut masalah peristiwa tersebut.
Demikian juga untuk pelaksanaan rekonstruksi ini, tetap ya sesuai dengan perintah Bapak Kapolri agar transparan, akuntabel, dan objektif, kita juga menghadirkan para pihak.
Ya, dari pihak eksternal, ada dari pengacara.
Para tersangka juga hadir.
Kemudian dari pihak eksternal juga, dari komisioner Komnas HAM mengikuti secara runtut dari TKP pertama, kedua, dan TKP ketiga.
Demikian juga dari Kompolnas juga mengikuti dan dari LPSK juga melakukan pendampingan terhadap.
Dari mulai TKP 1, TKP 2, dan TKP yang ketiga.
Ini adalah komitmen kami, rekan-rekan.
Sesuai dengan arahan Bapak Kapolri.
Untuk menyingkat waktu, saya berikan kesempatan dari Komnas HAM menyampaikan ya hasil pengamatan dari TKP 1, TKP 2, dan TKP 3.
Oke, terima kasih.
Yang pertama-tama memang.
Kami datang mengikuti acara rekonstruksi ini karena undangan dari teman-teman kepolisian.
Yang memang sejak awal berkomitmen kepada kami untuk terbuka, transparan, dan prosesnya akuntabel.
Dan kami mengucapkan terima kasih.
Dan selama proses, apakah kami punya hambatan dan lain sebagainya?
Tidak punya hambatan.
Jadi prosesnya kami bisa akses ya.
Secara keseluruhan kami bisa akses.
Mulai dari Magelang yang tadi dilaksanakan.
Terus habis itu di Sangguling.
Terus juga di TKP Duren 3, TKP terakhir.
Nah, itu semua proses kami ikutin, kami catat ya dengan baik.
Yang kedua yang nggak kalah penting adalah.
Dalam konteks hak asasi manusia, proses tadi dilaksanakan secara imparsial.
Ada beberapa perbedaan.
Antara pengakuan A dan pengakuan B di masing-masing pihak.
Tapi masing-masing pengakuan itu juga diuji.
Jadi dikasih kesempatan oleh teman-teman penyidik untuk juga melaksanakan rekonstruksinya.
Nah, itu menurut kami sebuah proses yang sangat baik.
Dalam konteks hak asasi manusia, proses ini juga sesuai dengan prinsip-prinsip fair trial.
Sehingga setiap pihak yang memiliki kepentingan.
Untuk pembelaan dirinya tadi dikasih kesempatan seluas-luasnya.
Dan ini praktek yang baik.
Dan semoga harapan kami nih Pak Andirian di Dirtipidum.
Tidak hanya kasus ini, tapi juga kasus-kasus yang lain.
Jadi praktek ini tadi yang kita laksanakan, kita lihat makanya cukup lama.
Karena tidak hanya satu pihak, satu keterangan.
Tapi juga ada beberapa keterangan yang berbeda dan dikasih kesempatan.
Yang berbeda itu untuk juga memberikan keterangan dan melakukan rekonstruksi.
Jadi itu satu hal yang baik.
Yang berikutnya adalah apa kepentingan Komnas HAM dalam konteks ini?
Komnas HAM juga melakukan pendalaman dan dengan dibukakan akses seperti ini.
Pendalaman kami semakin terang benderang.
Beberapa hal terkonfirmasi.
Dan terkonfirmasinya dengan cukup mendalam.
Karena memang ya sekali lagi TKP-nya kalau dalam konteks Komnas HAM.
Indikasi kuatnya obstruction of justice.
Sehingga memang banyak berubah begitu.
Tapi dengan proses yang terbuka tadi, transparan tadi.
Dan masing-masing pihak dikasih kesempatan untuk melakukan pembelaan dirinya.
Dengan keterangan membuat rekonstruksi sendiri, dicatat sama penyidik.
Ya, saya kira proses tadi juga mendorong terang benderangnya peristiwa.
Kalau masih ada perbedaan, ya nanti akan diuji di mekanisme pengadilan.
Dan sekali lagi Komnas HAM mengucapkan terima kasih banyak ke teman-teman kepolisian.
Tidak hanya soal kami diundang, ya, menepati janji kami untuk mendapatkan informasi dan sebagainya.
Tapi yang lebih penting adalah proses ini dilakukan secara imparsial.
Masing-masing pihak diberi kesempatan dan ini akan menuju pada objektivitas proses.
Dan itu yang.
Catatan yang paling mendasar dalam proses ini.
Mungkin Pak BK.
Ya, satu poin tambahan saja.
Saya kira Komnas HAM saat ini sedang dalam proses finalisasi laporan.
Artinya informasi, keterangan, dan data-data tambahan yang didapatkan.
Dari pagi sampai sore ini akan menjadi tambahan kami memfinalkan laporan.
Dan minggu ini rencananya akan kami serahkan kepada.
Teman-teman tim sus Kapolri, Polri.
Dan ini tidak berapa lama lagi.
Artinya kami juga menginginkan bahwa nanti semua keterangan atau bukti fakta.
Dari semua pihak diuji di pengadilan, termasuk dari Komnas HAM.
Saya kira itu saja. Terima kasih.
Monggo, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.
Dari LPSK kami memang sejak awal mendampingi Richard Eliezer.
Selaku tersangka dalam hal ini juga posisinya sebagai justice kolaborator.
Dari sejak awal tadi pagi berangkat juga sudah kami koordinasi.
Koordinasikan dengan Polri dari kemarin dan kuasa hukumnya.
Untuk Richard Eliezer bisa hadir di acara rekonstruksi ini.
Untuk sebagai komitmen dia untuk mengungkap kejahatan ini.
Tadi sudah dilakukan rekonstruksi, kami mengikuti, mendampingi.
Baradae ya dari rumah Magelang pengganti ya Pak ya.
Terus kemudian di Saguling dan Duren 3.
Seperti yang disampaikan oleh Komnas HAM bahwa ada beberapa versi.
Dari para tersangka ini dan semuanya difasilitasi untuk direka ulang.
Jadi masing-masing versi juga kemudian diadegankan.
Sehingga semua versi ini nanti akan dirangkum oleh penyidik.
Harapannya sih rekonstruksi ini menguatkan penyidik untuk mengungkap kasus ini semuanya.
Dengan secara lebih terbuka.
Nah, nanti harapannya juga Bharada E juga tetap berkomitmen untuk mengungkap kejahatan ini.
Sampai di pengadilan dan sekali lagi memang akan diuji di pengadilan.
Dan bagaimana putusannya nanti di pengadilan.
Seperti itu, Pak, terima kasih. Terima kasih.
Dari Komnas HAM dan juga dari LPSK. Rekan-rekan para pihak yang diundang oleh tim sus, dalam hal ini oleh Pak
Dirpidum ini menjalankan diferensiasi fungsional. Ya, artinya apa? Bahwa beliau-beliau ini memiliki
Sudut pandang sendiri untuk bisa menilai, kemudian mengukur, dan nanti.
Dituangkan dalam laporan masing-masing. Komnas HAM memiliki sudut pandang.
Sendiri. Kompolnas memiliki sudut pandang sendiri. LPSK.
Tidak menyampaikan sudut pandang sendiri. Oleh karena diferensiasi fungsi.
Nasional ini dalam rangka untuk terus mempertahankan bahwa proses yang ditangani oleh.
Tim sus ini berjalan secara transparan, kemudian objektif, dan juga akuntabel. Ya, cukup ya rekan-rekan? Perbedaan pandangan tadi saat proses rekonstruksi itu pada scene apa, Pak? Pada proses apa? Ya, Pak Dir aja, Pak Dir. Materi Pak Dir yang jawab. Makasih Pak Kadiv Humas, selamat sore rekan-rekan. Ini pertanyaannya terkait sama dengan yang dijelaskan tadi teman-teman Komnas HAM.
Bahwa semua pihak diberikan kesempatan yang seluas-luasnya untuk memberikan penjelasan terkait apa yang dia lakukan, apa yang dia rasakan, dan apa yang dia alami pada saat kejadian itu.
Sebenarnya ini adalah mekanisme standar, SOP standar yang dilakukan.
Bagi pihak atau tersangka yang merasa tidak melakukan adegan itu, boleh mengajukan keberatan.
Keberatan dalam hal ini tentu keberatan tersebut akan kita berikan pemeran pengganti, figur.
Dalam proses kali ini ada beberapa hal.
Ada beberapa hal, misalnya saya kasih contoh ini yang contoh mudah.
Mas, itu menurut saya ada di situ.
Tapi Mas itu mengatakan enggak, dia tidak di situ.
mas itu ada di sana
Nah, kalau dia tidak mau terima, kita pakai pemeran pengganti di sana.
Ini sebaliknya seperti itu.
Ini yang tadi dimaksud kita memberikan kesempatan yang seluas-luasnya.
Bagi semua pihak yang terlibat di dalam proses rekonstruksi ini, khususnya para tersangka.
Mereka ini kan masing-masing adalah saksi mahkota.
Saksi mahkota, sehingga saling menyaksikan apa yang mereka lakukan, apa yang mereka alami, dan apa yang mereka rasakan pada saat peristiwa. Nah,
Oleh karena itu, kalau di dalam pemeriksaan ada namanya konfrontir.
Kalau dalam rekonstruksi, kita memberikan kesempatan bagi mereka, kalau mereka menolak untuk melakukan adegan, kita akan menunjuk figuran atau pemeran pengganti.
saya kira demikian
Demikian rekan-rekan.
Itu nanti menjadi materi di penyidikan ya.
Materi penyidikan tidak mungkin kita sampaikan.
Yang terakhir Pak, yang soal pisau di adegan 74 itu ada dua pisau satu hati itu bagaimana Pak?
Pisau yang dibawa oleh saudara Kuat dari Magelang.
Ya.
Itu yang pada saat kejadian ada di Magelang, ada peristiwa sehingga itu digunakan oleh Kuat.

Karena semua tadi buka masker, saya juga buka masker.
Ya, oke teman-teman.
Saya ucapkan terima kasih.
Apresiasi dari teman-teman yang mengawal terus jalannya proses penyidikan kasus Duren 3.
Ya, besok lagi.
Ya. Besok lagi.
Ya, oke teman-teman, terima kasih.
Billahi taufiq.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.